RUU Daerah Khusus Jakarta masih mengundang polemik, Saudara.
Salah satunya terkait wacana Gubernur Jakarta dipilih Presiden.
Namun hasil jajak pendapat Litbang Kompas menunjukkan.
Mayoritas responden tak setuju Gubernur Jakarta dipilih presiden.
Rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta menuai kritik.
Karena salah satu poinnya berisi presiden yang menunjuk langsung Gubernur Jakarta.
RUU ini telah ditetapkan sebagai usulan inisiatif DPR.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko Ahmad menegaskan.
Gubernur Jakarta tetap akan dipilih rakyat, bukan presiden.
Seluruh partai politik sudah sepakat dengan pemerintah sebelum reses.
Bahwa untuk pemimpin daerah khusus Jakarta itu dipilih melalui pilkada.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo menegaskan
RUU DKJ merupakan inisiatif DPR.
Namun jika ditanya soal pemilihan gubernur Jakarta,
Jokowi ingin gubernur dipilih langsung.
Sehingga biarkan itu berproses di DPR.
Kalau saya, kalau tanya saya, ya gubernur dipilih langsung.
Namun mantan Menko Polhukam Mahfud MD meminta masyarakat.
Tetap mengawal pembahasan RUU DKJ.
Menurutnya ada poin yang menyebut DPR akan memilih dua nama.
Yang akan menjadi calon gubernur Jakarta.
Selanjutnya, dua nama itu diserahkan ke Presiden.
Untuk menentukan salah satu nama yang akan menjadi gubernur Jakarta.
Mahfud menyatakan presiden tetap akan cawe-cawe.
Atau ikut campur dalam memilih Gubernur DKI Jakarta.
Yaitu Gubernur DKI semula itu akan dipilih oleh Presiden langsung.
Masyarakat tidak setuju, lalu sekarang kesepakatan sementara.
Itu nanti Gubernur DKJ itu akan dipilih dua nama oleh DPR.
Lalu diserahkan kepada Presiden.
Ini bisa berpotensi kronisme lagi.
Oleh sebab itu, masyarakat harus tetap menolak.
Ini akal-akalan baru untuk ikut cawe-cawe tidak jujur.
Litbang Kompas melakukan jajak pendapat untuk melihat respon masyarakat terkait wacana Gubernur Jakarta dipilih Presiden.
Jajak pendapat Litbang Kompas menunjukkan 52,1% responden menyatakan tidak setuju.
Dan 14% responden menyatakan sangat tidak setuju.
Sementara 27,8% responden mengaku setuju dan 3,5% responden menyatakan sangat setuju.
Ada beberapa alasan ya yang mendasari pemikiran masyarakat tersebut.
Adanya kekhawatiran bahwa ada konflik kepentingan.
Misalnya ketika gubernur itu ditunjuk langsung oleh pemerintah pusat.
Kemudian ada juga kekhawatiran bahwa nanti demokrasi bisa mengalami kemunduran gitu dan lain-lain.
Jadi memang ini menjadi salah satu concern yang ada di tengah masyarakat.
Pembahasan RUU Daerah Khusus Jakarta akan kembali dilanjutkan Maret ini.
Presiden juga dikabarkan sudah menyampaikan daftar inventarisasi masalah ke DPR sejak Februari lalu.